Aku harus menikah sama dia.
Mil, tunggu aku ya. Aku datang, sayang.
Kok dimatiin? Belum sempat aku tanya dia di mana.
Kamu jangan main-main dengan saya.
Kalau kamu keluar dari rumah kamu sekarang,
Dari wanita yang membunuh ibu.
Papa sangat kecewa.
Hati Papa sakit.
Papa sudah berusaha untuk mencegahnya.
Bapak merasa ditinggal sendiri.
Dia gak butuh seorang ayah, Bu.
Bahkan untuk menjadi wali.
Ketika dia menikah.
Dia gak butuh.
Bukti-bukti dan peringatan yang akan terjadi.
Sudah Anda lihat kan?
Jadi lebih baik.
Anda tinggalkan Juli.
Sebelum semuanya terlambat.
Kamu akan menyesal meminang Juli, Milo.
Karena pada akhirnya,
Juli akan menolak kamu.
Kamu hanya akan dipermalukan.
Karena keluarga kamu telah membuat ibunya mati.
Juli, kamu di mana sih, Juli?
Harusnya kamu kan udah dateng.
Kira-kira apa yang membuat Mbak Juli datang terlambat?
Karena setahu saya Mbak Juli itu orang yang sangat menghargai waktu.
Udahlah, saya no comment mengenai ini.
Udah ditungguin sama Milo loh.
Kamu nervous ya mau menikah sama Milo?
Tapi bukannya itu yang kalian tunggu-tunggu.
Terus kenapa, Jul?
Jalanannya macet ya?
Penghulunya udah datang loh.
Dan dia udah marah-marah dari tadi.
Maksud kamu, kamu nggak bisa menikah sama Milo?
Aku diancam sama orang, Mbak.
Dan mereka menyandera Tante Diana dan Om Prayoga.
Oh iya Jul, aku dari tadi juga belum lihat Om Prayoga dan Tante Diana di sini.
Soalnya tadi aku nggak bareng mereka, aku.
Tadi ke salon sendiri terus langsung ke sini.
Aku dapat fotonya, Mbak.
Mereka terikat dan ditodong pistol.
Aku nggak boleh menikah sama Milo kalau mau mereka selamat.
Dan kalau aku tetap nekat.
Ya ampun, Jul, ini serius banget ya.
Iya, aku dengar tembakan, Mbak.
Ya, seharusnya sih kamu jangan egois ya, Jul.
Ya masa iya sih kamu mempertaruhkan mereka, ya kan?
Ya, masa kamu mau kalian udah menikah tapi orang tuanya Milo mati?
Apalagi ke Milo. Udah gitu buat pernikahan kalian juga.
Jadi saran dari aku sih, kayaknya pernikahannya ditunda dulu.

Aduh, kok Juli belum datang ya?
Mana papa dan mama juga belum ada lagi.
Aduh, pertanda.
Apa ini ya Tuhan?
Mungkin Mama nggak setuju dengan pernikahan ini.
Dan melarang Papa datang.
Kalau nggak dilarang sama mama, papa pasti udah datang.
Papa kan udah merestui pernikahan ini.
Jadi tolong izinkan pernikahan ini terjadi ya, Pak.
Demi kebahagiaan Milo.
Sudah jam berapa ini?
Maaf Pak, ya saya tahu Pak.
Saya tahu mungkin masih macet di jalanan, Pak.
Sebentar lagi ya.
Iya, tapi saya sudah ditunggu di tempat lain, Amilo.
Ya saya tahu, Pak, tapi sebentar lagi. Ya.
Alia gimana, Al? Juli udah sampai mana?
Aduh, maaf banget ya Mil, tapi.
Juli nggak bisa.
Dia nggak bisa datang dan dia nggak bisa.
Dia nggak bisa datang dan nggak bisa nikah sama aku.
Nggak mungkin lah.
Mudah-mudahan si Juli nggak mau angkat.
Milo pasti udah nungguin aku dari tadi.
Aku harus pergi.
Aku harus menikah sama dia.
Mil, tunggu aku ya.
Kok dimatiin? Belum sempat aku tanya dia di mana.
Terus dia nggak bilang apa-apa?
Dia mau datang kok.
Kamu sengaja kan mancing dia keruh kan?
Kamu tadi bilang Julie nggak bisa datang dan nggak bisa nikah sama aku.
Dibilang dia mau datang dan aku disuruh tunggu.
Pernah nekat tuh cewek.
Kamu keluar dari rumah kamu sekarang.
Lututnya yang saya tembak.
Tapi kalau kamu nggak nurut sama saya,
Dia nggak akan sempat teriak lagi.
Karena kepalanya akan pecah.
Saya nggak akan pergi.
Orang saya ada di depan rumah kamu.
Sekali saja kamu keluar dari rumah kamu.
Itu artinya nggak ada ampun.
jangan lupa like share dan subscribe ya